Perpaduan nasi, berbagai lauk, dan sayur pastinya bikin kenyang.
Nah, itu semua ada di dalam nasi rames yang tentunya bisa jadi pilihan makan siang yang memuaskan.
Tapi berbeda dengan nasi rames di warteg sederhana, sekarang ada beberapa restoran yang menyediakan nasi rames dengan konsep lebih kekinian.
Kalau gitu langsung aja yuk makan siang.
Pertama, saya mau makan di Remas Rames yang berlokasi di Kelapa Gading.
Restoran ini menghadirkan konsep makan nasi rames dengan suasana yang nyaman.
Hanya perlu merogoh kocek mulai dari Rp30.000. Anda sudah bisa menikmati hidangan di sini.
Remas-Ramesnya sendiri itu tuh brand pertama dari Dum Dum yang mengusung makanan Nusantara.
Jadi kita ngambil dari beberapa makanan ciri khas dari Nusantara yang emang banyak dicintai sama orang-orang Indonesia.
Kita mau mengikat kembali untuk kayak anak-anak muda, milenial, segala apa.
Karena mereka juga nyari tempat yang lebih nyaman segala apa kan.
Tapi kita juga nggak mau ninggalin nilai Nusantara.
Namanya nasi rames atau nasi campur.
Pastinya ada berbagai jenis lauk yang bisa dinikmati.
Mulai dari ayam,
Bahkan nasi dan sambalnya pun tersedia dalam beberapa pilihan.
Menu favorit di sini adalah nasi rames ikan cakalang dan nasi rames empal.
Terdapat juga beragam minuman kekinian seperti Dum Dum Thai Original Tea yang menjadi favorit konsumen.
Ini nasi ramesnya menurut saya tuh enak karena
Dia selain lauknya itu rame ya.
Rasa dari rempah bumbu-bumbunya ini saya mesen ayam woku itu kerasa banget dan enak.
Jadi nggak cuma sekedar nasi.
Kekinian yang hambar, tapi ini beneran enak sih menurut saya.
Dan sambalnya juga pedesnya enak.
Rumah makan ini dilengkapi dengan area bermain anak hingga ruang VIP.
Cocok banget nih untuk nongkrong dengan teman atau bersantai sama keluarga.
Aku yang ke sini aku yang kedua kali sih.
Kalau buat makanannya sih menurut aku enak ya.
Terus konsepnya lucu kan, nasi rames yang dibungkus gitu.
Terus dari tempatnya sendiri ambience-nya juga enak banget gitu.
Selanjutnya ada super rabes.
Kalau yang satu ini lebih mirip dengan warteg.
Beragam lauk disajikan pada etalase yang siap untuk dipilih.
Mulai dari daging, telur dadar, mie, sayur, ayam, cumi-cumi, hingga keripik kentang.
Tidak ketinggalan kerupuk dan sambal.
Nah, yang kedua ini saya mau cobain nasi rames dari Super Rames.
Ini lengkap banget, ada cumi, ada mie, terus ada kering kentang.
Sayur semua lengkap. Langsung kita cobain.
Berlokasi di Mall Ambasador, Super Rames kerap menjadi pilihan yang tepat.
Untuk makan siang yang nikmat dan mengenyangkan.
Super Rames itu saya memang suka makan karena selain makanan Nusantara juga.
Taste-nya itu rasanya ada gitu.
Jadi kayak dari sisi sayurnya, terus dari menu yang diberikan.
Original itu udah cukup buat saya makan siang.
Ditambah lagi ada menu-menu lainnya, kayaknya semakin enak gitu.
Biasanya sih di hari weekday aja sih Kak, bisa dari Senin sampai hari Jumat.
Di jam siang, jam makan siang atau enggak jam makan malam sih, Kak.
Menu favoritnya ada super ayam sama ada super daging.
Anda bisa menikmati hidangan di Super Rames.
Dengan harga mulai dari 20 ribuan.
Hemat, nikmat, dan kenyang.
Semuanya lengkap tercampur dalam nasi rames.